Iya, harus itu.
Kayla cuma ikutin apa yang Tante Farah bilang.
Jangan laporin Kayla ke polisi, maafin Kayla.
Sekarang di mana Farah?
Saya tanya sama kamu, di mana Farah sekarang?
Tanda lahir itu.
Semuanya ada di Meka.
Dan semuanya persis sama.
Mungkin ini yang dinamakan ikatan batin.
Aku selalu merasa Meka adalah anakku.
Berarti Tante Farah nggak berhasil cegah mereka.
Aduh, gimana nih?
Telepon sekarang, Ma, waktunya gak tepat, Ma.
Yaudah ya.
Aku harus segera pergi dari sini.
Sebelum mereka nangkep aku.
Sekarang mereka di mana, Ma?
Meka di rumah Bu Aisyah.
Mungkin setelah semua yang dia lewati.
Dia masih agak bingung.
Dia perlu waktu.
Ya udah kalau gitu sekarang.
Aku antar mama ke kamar dulu ya.
Itu Kayla mau ke mana, Mas?
Mau ngapain dia?
Aku kok curiga ya sama dia.
Barang apa aja yang kamu bawa dari sana?
Kamu ambil perhiasan orang tua.
Mama apaan sih, Ma?
Ini tuh penting.
Kalau kita udah gak punya uang lagi?
Dan sekarang udah nggak ada lagi.
Namanya Tante Farah.
Dan kalau sampai Ibu Ayu tahu.
Selama ini kamu pura-pura jadi.
Anak kandungnya dia.
Kamu pasti akan dipenjara.
Mama kok malah nakut-nakutin aku sih?
Jangan kayak gitu dong.
Bener nyatanya begitu kok.
Makanya kamu tuh harus pinter dong.
Aku bisa jelasin semuanya nggak kayak gitu, mah.
Kamu bukan anak saya.
Dan kami akan laporkan ini ke polisi.
Iya, harus itu.
Jangan, jangan, Kayla mohon.
Kayla gak tau apa-apa.
Kayla cuma ikutin apa yang Tante Farah bilang.
Jangan laporin Kayla ke polisi.
Kamu di mana Farah?
Sekarang.
dia pengen mecek
Mas. Namun.
Cedera di kepala Bu Farah itu cukup parah.
Selain patah tulang,
Bu Farah juga mengalami geger otak ringan, Mas.
Kapan ibu saya bisa sadarkan diri, dok?
Kalau hal itu saya belum bisa memastikan, Mas.
Tapi kita tetap akan memantau kondisi.
Indah pada waktunya.
Sudah menemukan orang tua kandungmu.
Tapi tenang aja.
Meka gak akan pernah lupain.
Iya, Ibu tahu.
Bentar ya, Bu.
Tante Farah kecelakaan.
Bu, kalau gitu Meka pergi dulu ya.
Mbak mau nanya ruangan Bu Farah di mana ya?
Sebentar ya, saya cek dulu.
Ada di kamar Tulip.
Aku akan terus berdoa yang terbaik.
Buat kamu dan Tante Farah.
Aku juga berharap setelah kejadian ini.
Tante Farah bisa berubah jadi lebih baik.
Kata Bu Aisyah kamu lagi jengukin Tante Farah yang habis kecelakaan.
Yaudah aku ke sana.
Ya udah kalau gitu.
Makasih ya udah datang.
Tapi aku udah mau pulang.
Maaf ya ganggu.
Aku antar pulang ya.
Gak usah, ngapain?
Kasian Tante Farah.
Aku tinggal bentar doang.
kok jadi kayak gini sih
Ada orang di dalam?
Pak, ada orang, Pak, ada.
Kita di dalam.
Oh ya, tunggu sebentar.
Teknisi segera ke sana.
Lama banget gak dibuka-buka.
Aku ngerasa liftnya kok agak.
Ih, Bimo apaan sih?
Ini sekarang kamu pegang tangan aku.
Buat jaga-jaga.
Sepertinya begini lebih baik ya.
Dunia terasa seperti milik berdua.
liftnya seperti milik berdua
tapi gak begitu
kalo lu udah there
Seandainya semua bisa dirubah.
Seandainya semua seperti sedia kala.
Tak ada yang perlu tersakiti seperti ini.